Kita beralih ke berita sepak bola.
Persebaya Surabaya optimis mendulang sukses pada pertandingan perdana.
Melawan Madiun Putra di Stadion Gelora Bung Tomo nanti malam.
Tim Bajul Ijo menargetkan 3 poin penuh untuk memuluskan langkah Persebaya selanjutnya.
Jelang pertandingan perdana kompetisi Liga 2 menghadapi Madiun Putra di Stadion Gelora Bung Tomo Kamis malam.
Persebaya yakin dapat mendulang hasil maksimal.
Persebaya bahkan menganggap laga perdana nanti merupakan pertandingan terpenting.
Karena hasil melawan Madiun Putra bakal menentukan performa tim Bajul Ijo selanjutnya.
Dengan gegap gempita, dukungan bonek pelatih Persebaya yakni tim besutannya mampu meraih 3 poin.
Apalagi tim dalam kondisi bagus dan siap tempur.
Pelatih berharap para punggawa Green Force memiliki mental terbaik dengan motivasi tinggi.
Sehingga dapat mengalahkan Madiun Putra pada pertandingan malam nanti.
Saya pikir kalau insya Allah tim.
Bisa bermain dengan penampilan maksimal tim.
Bermain dengan seperti apa yang kita bangun selama ini.
Insya Allah kita bisa mengatasi mandiri.
Sementara di kubu Madiun Putra.
Pelatih mengaku belum bisa mengetahui secara baik kekuatan yang dimiliki Persebaya saat ini.
Meski demikian, ia optimis bisa mencuri poin di kandang Green Force.
Saya belum pernah lihat mereka.
Ya, kami
Mewaspadai semua pemain.
Pertandingan Persebaya melawan Madiun Putra dijadwalkan akan berlangsung 6.30 malam di Stadion Gelora Bung Tomo.